Masjid Raya Sriwijaya yang digadang-gadang menjadi masjid terbesar dan termegah di Indonesia itu.
Kini menyisakan areal yang ditumbuhi semak belukar.
Hanya terlihat pondasi bangunan yang baru dipasang.
Pengucuran dana hibah sebesar 130 miliar rupiah untuk pembangunan Masjid Raya Sriwijaya.
Digunakan tidak sesuai prosedur.
Saat ini mantan Gubernur Sumatera Selatan Alex Nurdin sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Tipikor Kejaksaan Tinggi Sumatera Selatan juga terus mengusut kasus tersebut.
Untuk mengusut siapa saja yang terlibat.
Menanggapi hal itu, Gubernur Sumatera Selatan Herman Deru.
Menyatakan dana pembangunan untuk masjid sekaligus sebagai Islamic Center tersebut.
Saat ini sudah disiapkan sebesar 200 miliar rupiah.
Namun karena bermasalah tidak mungkin dilanjutkan untuk saat ini.
Menurut Herman Deru, ada kemungkinan lokasi pembangunan masjid dipindah dan tidak menggandeng pihak ketiga.
100 M tahun ini hancur gitu. Cuman ya kita gunakan tempat lain.
Tapi Sumsel harus tetap ada Islamic Center.
Entah itu di mana, yang penting di wilayah Sumsel.
Sebagian warga berharap pembangunan masjid dilanjutkan.
Tentunya setelah proses hukum yang ada diselesaikan terlebih dahulu.
Proses hukum tetap berjalan.
Semoga be pembangunan Masjid Sriwijaya itu tetap dilanjutkan.
Karena Masjid Sriwijaya itu salah satu termegah lah di Asia.
Iya, semoga Bapak Gubernur kita melanjutkanlah pembangunan itu.
Sayang kalau tidak dibangun.
Pemerintah Provinsi Sumatera Selatan tetap menginginkan pembangunan Islamic Center dan Masjid Raya Sriwijaya.
Setelah pengusutan kasus dugaan korupsi ini selesai.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.